Kasus positif COVID-19 di Indonesia terus bertambah berdasarkan informasi yang dirilis Satuan Tugas COVID-19.
Diketahui penularan virus masih terus terjadi.
Hingga Senin siang pukul 12 diketahui 1.525 kasus baru COVID-19 dalam 24 jam terakhir.
Di mana tambahan kasus baru ini seperti Anda lihat di layar membuat jumlah kasus COVID-19 melampaui 100 ribu.
Total sampai dengan hari ini Senin 27 Juli 2020 tercatat 100.303 kasus COVID-19 di Indonesia.
Terhitung sejak diumumkannya pasien pertama pada tanggal 2 Maret 2020 lalu.
Sementara untuk pasien sembuh juga ada penambahan kasus.
Yaitu sebanyak 1.500.
118 pasien sehingga total 58.173 pasien yang dinyatakan sembuh dari COVID-19.
Selain itu, pemerintah juga masih mengabarkan duka dengan adanya penambahan pasien yang dinyatakan meninggal dunia.
Di mana penambahan 57 pasien COVID-19 yang meninggal dunia dalam periode 26 hingga 27 Juli 2021.
Dengan demikian total pasien COVID-19 yang meninggal menjadi 4.838 orang.